Kabul, kabul, kabul.
Kaesang Pangarep mengikuti acara geladi akad nikah dan upacara adat di Kedaton Ambarrukmo, Yogyakarta, Selasa pagi.
Kegiatan ini juga diikuti semua saudara kandung Erina Gudono.
Sementara itu, Erina Gudono tidak ikut karena sedang menjalani pingitan.
Ia sudah mengikuti acara gladi secara terpisah pada Rabu pekan lalu.
Dalam acara geladi tersebut diketahui akad nikah dan pelaminan berada di Peringgitan Dalem Ageng.
Dalam akad nikah yang digelar 10 Desember nanti, Kaesang akan memberikan mahar senilai Rp300.000.
Kan kemarin yang keluar di media itu apa namanya, uang 300.000, ya itu betul seperangkat alat sholat, nanti ada tambahan lagi.
Apa ya? Nggak tahu apa ya, pengennya 300.000 aja.
Juta mahal.
Doa dalam bentuk tembang bahasa Jawa atau kidung dilafalkan seorang sinden di Pasar Gede Solo pada Selasa.
Diikuti beberapa wanita berkebaya sambil membawa nasi tumpeng lengkap dengan lauknya.
Mereka menari-nari mengikuti irama lantunan suara doa dari sinden menuju pintu masuk Pasar Gede Solo.
Sebelumnya, di dalam Pasar Gede, sejumlah seniman dan pedagang pasar membawa makanan.
Dan buah-buahan, serta poster bergambar Kaesang Erina.
Ritual tolak bala ini dilakukan agar prosesi pernikahan putra bungsu Presiden Joko Widodo berjalan lancar.
Ini intinya mendoakan buat putra Pak Jokowi, Mas Kaesang Pangarep, yang nanti akan mempelai dengan Mbak Erina Gudono.
Semoga nanti menjadi pasangan yang berbahagia dunia akhirat, menjadi jodoh sejati.
Dan semoga Allah memberikan ridho. Dan
Di akhir acara, mereka membagikan makanan dan buah-buahan yang telah mereka bawa kepada semua warga.
Kegiatan doa dan ritual tolak bala seperti ini pernah dilakukan para pedagang Pasar Gede Solo.
Saat Jokowi maju dalam pemilihan Gubernur DKI Jakarta dan juga saat mencalonkan diri sebagai calon presiden. Tim Liputan CNN Indonesia.